Abang itu tidak pernah terpikir sedikit pun untuk mutusin Rum.
Abang tetap akan maju.
Untuk menjalin hubungan dengan Roy.
Biarpun ada perempuan yang lebih cantik dan lebih pintar daripada Rum. Dan keluarganya nggak ada masalah sama keluarga Abang. Bentar. Kalau semuanya lu pikirin, lu sendiri bisa stres, ntar. Udah dah, ya. Mendingan lu.

Aja kalau di dalam dus terus jadi bulukan.
Senyum, demen ngeliatnya, cakep kayak artis Nani.
Kayak tahun 60-an.
Dong, ini baru mantu emak yang.
Tuh, baru aja diomongin sama si Sulam.
Makanya rezeki itu tidak selalu tergantung dari manusianya.
Tapi semua tergantung Allah.
Makanya kita diwajibkan untuk berbaik sangka sama Allah.
Roh sadar tadi Roh udah buat kesalahan.
Bukan salah, hilap.
Belakangan ini aku perhatiin.
Kamu sering banget ngelamun.
Jangan sampai apa pun yang ada di pikiran kamu itu.
Nggak akan mengganggu konsentrasi kamu sama proyek kita, Rob.
Kalau enggak semua itu bisa kacau.
Apalagi sekarang kita harus cepat-cepat selesaiin pekerjaan kita di Banten.
Itu penting sekali, Rob.
Gue lagi banyak masalah.
Pikiran gue kacau.
Apa ini ada kaitannya sama masalah semalam?
Semoga kamu bisa mencari jalan keluarnya secepatnya ya, Rob.
Supaya nggak berlarut-larut masalahnya.
Insya Allah, Ren.
Gue akan cari solusi untuk masalah ini.
Gue pergi dulu ya.
Abang sendiri, Rum.
Sudah nggak tahan banget.
Dengan sikap dan Abah Umi.
Kalau dia minta.
Agar abang itu mengakhiri hubungan sama Rum.
Bang Robi mau mutusin hubungan kita, Bang.
Ini pasti karena ada perempuan.
Kan? Ya kan? Perempuan lain.
Putusin hubungan kita. Ya Allah.
Kenapa sih, Rum?
itu perempuan ow wam
Abang itu tidak pernah terpikir sedikit pun untuk mutusin Rum.
Abang tetap akan maju.
Untuk menjalin hubungan dengan Romi.
Biarpun ada perempuan yang lebih cantik dan lebih pintar daripada Rum.
Dan keluarganya gak ada masalah sama keluarga abang.
Saya segera ke sana.
Ya, thank you ya.
Gak apa-apa kan kamu pulang sendiri?
Emangnya Bang Robi mau ke mana?
Ini abang dapat tugas dari kantor.
Ada pemasangan di rig di tengah laut.
Di Pulau Menjangan.
Di dekat Pulau Menjangan.
Sama Mbak Rere ya?
Ya dia kan partner kerja abang.
Udah deh, Rum gak usah cemburu.
Hanya rekan kerja.
Rara juga sangat respect kok sama kamu.
Mbak Rere itu cantik ya.
Bang Robi juga sering banget sama dia kayaknya.
Walaupun Rere cantik.
Tapi di hati abang itu.
Rum yang paling cantik.
Ya udah deh, Bang.
Maaf kalau Rum udah ganggu.
Acara Bang Robi sama Mbak Rere.
Rum mau pulang dulu.
Ambil kambing sama Haji Dudung.
Ya.
Kambing buat akekahan Joni.
Nih kalian bareng sama Joni.
Jon mau kan berangkat?
Udah berangkat, Bang.
Bang Robi bener-bener udah berubah.
Bang Robi lebih mentingin Mbak Rere daripada Rum.
Emang ada baiknya Rum sama Bang Robi putus.
Rum gak mau buat Bang Robi nantinya merasa bersalah karena gak bisa mencintai Rum dengan tulus.
Kenapa Rum jadi berubah begitu?
Dia udah gak percaya kalau aku benar-benar mencintainya.
Mang Ojo. Ya.
Jalan aja.
Ngapain lu narik narik tuh kambing berduaan?
Kampung Babe Haji Sulam dong.
Bang Haji Sulam mau akekan si Joni.
Ustaz Zarum dateng ya ke akehannya Joni di rumahnya Babe Haji Sulam.
Iya, insya Allah John, kakak pasti datang.
Makin sombong aja tuh si Sulam.
Asem amat nih mangga.
Kenapa mewek, Rum?
Waduh, siapa lagi nih biang keladinya?
Kalau kagak si empuk nih, biarin tuh orang.
Pok, heran jadi orangnya.
Hobinya bikin nangis anak sendiri.
Si Rom di rumah.
Di dalam kamar nangis sendirian.
Eh, lu jangan nuduh gue begitu lo.
Gua dari tadi di mari nih.
Lah, jadi yang bikin nangis siapa dong?
Ih, mana ketehe.
Si Rumana itu banyak masalahnya.
Bukan cuma nama gue doang.
Jadi orang tua apa gimana sih?
Kagak ada sensitif-sensitifnya sama anak.
Kalau dia kenapa-napa, bagaimana?
Ah, paling juga si Robi.
Siapa lagi kalau bukan dia yang sering nyakitin?
Ya, hobinya nyalain orang aja.
Tenang aja.
Kita mau bebenah, bebenah.
Eh, jangan deh lo.
Habis baru beli lagi nih, ya Allah.
Mudah-mudahan lo digigit.
Apaan sih ini?
Kalau didiemin terus si Mahmud.
Ntar modal dagang kita habis.
Udah untungnya diambilin terus.
Udah gitu sekarang.
Tuh warga pada menghindar terus dari toko kita.
Gua juga udah empet ngeliat kelakuan ini.
Ya abah keras sedikit dong sama dia.
Biar dia ada rasa takut sama abah.
Nah, itu dia persoalannya nih, Mi.
Dia itu tak kagak takut sama Abah.
Kalau kita kerasin.
Kalau didiemin terus.
Bikin susah kita, Bang.
Kita kagak punya modal lagi.
Keuntungan dari dagangan.
Diembat semuanya sama dia.
Yang beli sedikit.
Gara-gara dia itu.
Jadi ya?
Bener-bener deh si Sulam ini.
Pinter banget cari simpati warga.
Ini bagian dari strategi politiknya, Mi.
Untuk cari muka di depan warga.
Abah juga sih.
Semalam masih juga kagak sadar.
Bahwa Abah tuh.
Ame si Badar.
Itu dua preman kurang ajar banget ya.
Kayaknya kita nggak bisa diam aja nih, Mi.
Kudu kita kasih pelajaran nih orang.
Ya udah jalanin.
Waktu gua diculik sama Sobari dan Badar.
Hampir gak bernapas.
Kalau gua berteriak,
Masa sampai segitunya Pak Haji?
Kayaknya nggak mungkin Pak Haji Sulam sampai begitu.
Emangnya Pak Haji pikir.
Haji Sulam mau mempertaruhkan hidupnya.
Kalau Pak Haji Muhyiddin kenapa-napa.
Ya mana gua tahu.
Lu kan tahu sendiri.
Ya, tahu sendirilah.
Bagaimana preman itu?
Tapi Sobari sama Badar sudah ngomong.
Kalau Pak Haji Sulam tidak terlibat, Pak Haji.
Mereka ngelakuin itu juga karena ulah Pak Haji sih.
Kalau ada orang tega.
Kalau nggak suka.
Ya ngerugiin Pak Haji sendiri.
Lah, lu kok semuanya pada nyalahin gua?
Gue kan korban penculikan.
Bagi Pak Haji sih diculik.
Kalau bagi Sobari sama Badar.
Ngasih peringatan untuk Haji Muhyiddin.
Supaya jaga diri.
Pak Sultoni jangan percaya sama si Badar sama Sobari.
Mereka itu udah dicuci otaknya si Sulam.
Saya yang salah.
Dari pengalaman yang sudah-sudah.
Kita semua tidak boleh saling menyalahkan.
Dan tidak boleh percaya dalam cerita satu pihak.
Ntar kita kejebak lagi.
Yang kita dukung malah pihak yang salah.
Yang bener malah dirugikan.
Akhirnya warga udah bisa menilai.
Mana yang benar, mana yang salah.
Warga udah pada pintar.
Belajar dari pengalaman kemarin.
Sehingga sudah tidak gampang terhasut sama Haji Muhyiddin.
Abang juga lega dengarnya.
Udah kagak melek sebelah.
Kayak gini ya, Bang, ya?
Jadi pakai obat mata jadi melek dua-dua.
Pakai obat batuk.
Kalau sakit mata pakai aja kembang teleng.
Omongan gue tuh bercanda.